Dua pelaku diduga begal menerobos razia yang digelar Polsek Kertapati Palembang.
Petugas terpaksa melepaskan tembakan ke udara saat mengejar pelaku yang melarikan diri.
Dua pelaku diduga begal menabrak Kapolsek Kertapati AKP I Putu Suryawan saat berusaha melarikan diri dari razia.
Petugas bahkan terpaksa melepaskan tembakan ke udara saat mengejar pelaku yang berhasil kabur usai menabrak Kapolsek.
Dari tangan salah seorang tersangka yang berhasil ditangkap, petugas menemukan senjata tajam jenis pedang.
Insiden ini terjadi ketika petugas menggelar razia kendaraan pada Minggu malam.
Seorang terduga pelaku membawa sajam sempat menumbur saya khususnya.
Dan kita berhasil mengamankan satu orang pelaku beserta satu kendaraan.
Motor.
Razia digelar guna mengantisipasi tindak kejahatan di jalan raya pada bulan suci Ramadan.
Petugas berhasil mengamankan puluhan kendaraan sepeda motor tanpa dilengkapi dokumen dan surat-surat.
Hanif Kairandi, Palembang.